Presiden Joko Widodo akhirnya buka suara terkait polemik naiknya harga BBM jenis tertentu.
Presiden Jokowi mengungkap ada alasan, pertimbangan, dan perhitungan yang matang sebelum merealisasikannya.
Jokowi menyatakan keputusan kenaikan harga BBM jenis Pertamax dan Dex Series dilakukan mengikuti naiknya Indonesian Crude Price atau ICP.
Kebijakan tersebut dilakukan setelah melalui pertimbangan dan perhitungan yang matang.
Sementara untuk jenis premium, kenaikan harganya harus disesuaikan dengan daya beli masyarakat.
Pemerintah juga harus mempertimbangkan dampak inflasi dan pertumbuhan ekonomi sebelum harga BBM khususnya premium dinaikkan.
Menurut Jokowi, pertumbuhan ekonomi saat ini masih tergantung pada konsumsi.
Saat konsumsi masyarakat menurun akibat inflasi tinggi, otomatis pertumbuhan ekonomi juga akan.
Menyusut. Dengan pertimbangan itu, Jokowi pun membatalkan kenaikan harga BBM.
Saya hitung balik, karena ini menyangkut kepentingan rakyat, menyangkut kebutuhan rakyat.
Yang nanti bisa menjadikan konsumsi itu menjadi lebih rendah.
Karena pertumbuhan ekonomi sekarang ini memang kita masih ditumpuk oleh.
Persen oleh konsumsi. Kita ini baru dalam proses membalikkan dari konsumsi ke produksi.
Tapi ini belum sampai. Oleh sebab itu kemarin setelah saya dapat laporan terakhir dari Pertamina, berapa sih?
Kalau kita naikkan segini, dihitung lagi keuntungan tambahan di Pertamina, tidak signifikan.
Sudah saya putusin, premium batal.
Berarti bisa dipastikan dalam waktu dekat nggak ada rencana? Enggak.
Enggak.
Sudah saya batalkan kok.
Tapi tanyakan ke Dirut Pertamina.
Ya, itu teknis. Udah cukup.